Anak ini punya kekuatan besar.
Sepertinya aku tidak bisa bermain-main dulu.
Aku harus membalas dendam atas kematian kedua orang tuaku.
Iya, Rada. Aku akan membantu.
Membalaskan dendam pada pembunuh itu.
Sudah kubilang, Jaka, aku tidak butuh bantuanmu.
Kalian dengar atau pura-pura tidak dengar?
Dasar tidak tahu.
Tugas kita sudah beres kan?
Aku juga bingung.
Tugasnya mudah sekali ya, Jaka.
Sepertinya tidak mungkin.
Kanjeng Sunan memberikan kita tugas yang sangat mudah, Ketul.
Perasaanku tidak enak.
Lagi kedua, lagi.
Apa ada permainan lagi, Ketua?
Kalian ingin bermain?
Dan rebut kembali peta.
Baik, Ketua. Baik.
Mau sampai kapan kamu mengikuti aku?
Apa salah jika kita ingin membantu?
Betul, apa kata Jaka?
Jika kita bersama-sama, tentunya bisa lebih kuat.
Aku tidak sudi dibantu oleh kalian.
Lagi pula, siapa yang mau bantuin kamu?
Tugasku sudah selesai.
Dengan peta harta karun ini, aku bisa membalaskan dendam orang tuaku kepada Kalangwang.
Jadi, mau bantu apa lagi, Jaka?
Apalagi yang kamu mau bantu?
Kamu masih hidup.
Anak ini punya kekuatan besar.
Sepertinya aku tidak bisa bermain-main dulu.
Aku tidak akan lupa.
Dengan amanatmu, Guru.
Aku akan mencari Jaka Tingkir.
Dan menyatukan kembali Nagaraja.
Tenang saja, Guru.
Akan kubalaskan dendam.
Pada semua orang.
Yang telah menyakitimu.
Ada baiknya kita sudahi pertarungan ini.
Kehancuran akan menanti kita semua.
Urus saja dirimu sendiri.
Ya, benar sekali.
Urus saja dirimu, Sunan.
Serangga-serangga tengah berbicara.
Semoga Allah mengampuni kalian semua.
Tidak ada gunanya melawan kebencian dengan kebencian.
Karena akan menimbulkan kebencian yang baru.
Ya.
tidak ada gunanya
Aku akan menang.
Kau
Kau
Mereka benar-benar tidak bisa dihentikan.
Kau diamlah di tempatmu.
Jangan ikut campur.
Bodoh kau Jerangkong.
Kita harus merebut mahkota.
Kota Septanya, bukan membuat dia terbentang seperti itu.
Aku harus tetap mengawasi mereka.
Prajurit, seberapa banyak yang terluka?
Maaf, Kanjeng Sunan, terlalu banyak untuk dihitung.
Bagaimana keadaan Sultan Trenggono?
Sultan Trenggono masih bertarung dengan Kalawangsa, Kanjeng Sunan.
Baik, sekarang prajurit yang sehat membawa yang terluka.
Dan siapkan pasukan khusus untuk bawa penduduk ke tempat lebih aman.
Kasinggihan dawuh, Kanjeng Sunan.
Aku kagum.
Sekali denganmu, gadis cantik. Kamu bisa mengalahkanku.
Dan juga mencuri peta harta karunku.
Simpan saja pujian palsumu itu.
Bagaimana kalau kamu bergabung?
Pendekar di kelompokku.
Pasti akan sangat menarik.
Pada ke mana?
Hanya datang satu kali.
Ingin menyia-nyiakan penawaranku, Radha.
Aku akan memanfaatkan tawaran ini.
Setidaknya aku dibebaskan.
Dan bisa merebut.
Peta harta karun itu lagi.
Aku terima tawaranmu.
Pilihan yang bijak.
Saya juga ingin ikut bergabung.
Dan buktikan kesetiaanmu padaku.
Benarkah kamu akan melakukan ini?
Sudah, bunuh saja Jaka.
Karena dia kita terjebak di sini.